Di tengah gencarnya desakan dari tokoh publik, epidemiolog, hingga ormas terbesar di Indonesia.
Agar pilkada ditunda, pemerintah bergeming, bahkan hari ini dalam RDP dengan DPR sudah disepakati.
Pilkada akan tetap sesuai jadwal.
Presiden Joko Widodo juga mengatakan pilkada akan tetap berlangsung 9 Desember.
Padahal jumlah kasus COVID-19 di Indonesia terus naik.
Apa yang akan dilakukan untuk memastikan tak muncul klaster pilkada menjelang masa kampanye 5 hari lagi?
Sudah bergabung semuanya secara daring adalah Bapak Andi Batara Lifu.
Direktur Fasilitasi Kepala Daerah dan DPRD Kementerian Dalam Negeri.
Pak Andi, selamat malam.
Terima kasih Bapak sudah bergabung malam hari ini.
Ada juga Pak Hairansyah, Ketua Tim Pemantauan Pilkada 2020 Komnas HAM.
Pak Anca, selamat malam.
Terima kasih, Pak Anca.
Dan juga ada Pak Hadar Nafis Gumai, peneliti senior NetGrid.
Pak Hadar, selamat malam.
Terima kasih Bapak-Bapak, semoga semua dalam keadaan sehat.
Saya langsung mengutip saja informasi terbaru yang disampaikan oleh teman kami tadi di lapangan.
Sudah terjadi kesepakatan antara pemerintah DPR dalam RDP malam hari ini mengatakan bahwa.
Tetap pilkada akan berlangsung pada 9 Desember nanti.
Artinya semua proses masih akan berlanjut.
Tapi sebenarnya Pak Akmal, apa saja yang dibahas?
Pak Andi, apa saja sebenarnya yang dibahas dalam RDP tadi?
Apakah memang sempat secara serius membahas soal opsi penundaan pilkada?
Karena sampai kemarin dalam webinar itu Pak Tito masih mengatakan ada opsi jika pilkada ditunda.
Tapi hari ini sepertinya sudah bulat semua.
Ya, terima kasih Mbak Putri.
Tentu proses pengambilan kebijakan dan keputusan politik tentu bersama-sama DPR pemerintah.
Dan juga bersama dengan KPU, bagaimana tadi sudah disampaikan.
Ada upaya-upaya untuk lebih menguatkan dan bagaimana cara kita mengamankan masyarakat.
Dalam konteks pelaksanaan pilkada di tengah pandemi ini.
Tadi juga tadi sudah disampaikan bahwa tentu perlu pengaturan pengaturan yang lebih ketat.
Penguatan penguatan law enforcement, penguatan hukum, dan kemudian juga membangun sinergitas.
Antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Karena tentu penanganan COVID ini tidak bisa ditangani secara sentralistis karena sebarannya.
Tentu sangat luas.
Oleh karena itu perlu sinergitas dan kerjasama yang baik antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Dengan tools dan regulasi yang jelas dan instruksi yang jelas tentunya.
Mbak Putri, yang pertama yang dilakukan pemerintah dalam hal ini setelah bersama-sama DPR.
Menyepakati untuk melanjutkan proses pilkada ini adalah membuat gerakan.
Tentang bagaimana.
Bagaimana pencegahan terhadap penularan COVID ini, yang di mana gerakan tersebut.
Di antaranya 3M tadi, 3M, itu dituangkan di dalam regulasi.
Yang entah regulasi dalam PKPU maupun atau regulasi lain yang sifatnya lebih mengikat.
Nah, pencegahan-pencegahan ini tentu harus dilakukan secara masif dan disertai dengan
Penegakan hukum tentunya.
Karena pengalaman tanggal 4 dan tanggal 6 kemarin itu adalah potensi kerumunan yang muncul.
Oleh karenanya pengaturan yang akan nanti dilakukan penyempurnaan.
Adalah bagaimana meminimalisir dan atau mencegah kerumunan itu.
Di setiap tahapan pemilu yang berpotensi menciptakan kerumunan kerumunan tadi.
Itulah mungkin yang menjadi bagian pembicaraan dalam konteks penguatan dan bagaimana mendesain.
Kembali regulasi dalam mencegah penularan dan penegakan hukum dalam pilkada sehingga tidak.
Menjadi potensi klaster-klaster COVID ini.
Karena di sisi lain dari berbagai sumber tentu tidak ada yang bisa.
Memastikan secara detail dan secara pasti kapan pandemi ini berakhir. Oleh karenanya tentu upaya kita harus juga berjalan.
Simultan bagaimana membuat gerakan memasyarakatkan kepada masyarakat hidup di tengah pandemi dengan menciptakan.
Upaya-upaya pencegahan yang maksimal.
Bisa di sisi lain juga membangun demokratisasi dengan pilkada ini. Begitu.
Oke, baik. Sebenarnya kalau misalnya gerakan 3M ini sejak awal pandemi melanda Indonesia 6 bulan lalu itu kan sebenarnya.
Sudah juga digaungkan oleh pemerintah.
Tapi datanya kami punya grafisnya nih sekarang.
Bagaimana kondisi daerah-daerah yang akan melakukan pilkada serentak itu sekarang?
Statusnya seperti apa?
Kami tampilkan grafisnya di sini.
Zona hijau, kuning, oranye, dan merah. Kita lihat sama-sama.
Ya, ini dia pemilihan bupati ada 64 zona kuning, 123 oranye, 9 merah, 28 hijau.
Pemilihan wali kota 3 yang kuning, 25 oranye, 9 merah, 0 hijau.
Kemudian pemilihan gubernur 3 kuning, 4 oranye, 0 merah, 2 hijau.
Ini data per 20 September dan kalau status risiko ini diperbarui setiap sepekan sekali ya.
Tapi kalau misalnya kita lihat dalam pekan ini ya kira-kira akan begini gambarannya.
Apalagi dalam pekan ini kan ada rangkaian pengambilan nomor urut, penetapan, dan juga sudah mulai kampanye.
Lalu ada juga yang mengkhawatirkan sebenarnya, Bapak-bapak.
Saya sampaikan, sajikan dulu datanya nih.
Berikutnya kita lihat data positivity rate pemilihan gubernur.
Jadi ini adalah daerah-daerah yang akan pilgub tahun 2020 ya.
Hampir dua kali lipatnya nasional.
Kemudian Kepulauan Riau 17.
Kalimantan Selatan.
Sulawesi Tengah 14.
Kalimantan Tengah 13.
Ada berikutnya beberapa daerah lagi.
Di slide berikutnya Jambi.
Jambi, kemudian Sulawesi Utara, Sumatera Barat, dan Kalimantan Utara.
Ada kesalahan angka di situ, nanti kami akan perbaiki.
Tapi begitu sekarang kondisinya, Pak Andi.
Apakah tidakkah itu juga menjadi pertimbangan?
Saya penasaran sebenarnya.
Kalau misalnya disarankan membuat peraturan yang lebih mengikat.
Akan semengikat apa nanti?
Dan dampaknya bagaimana?
Karena kalau misalnya kondisinya sudah begini itu kan nggak bisa ketika sudah terjadi klaster baru dipangkas.
Baru dikasih sanksi.
Karena toh orangnya udah di sana, mungkin virusnya sudah nyebar, begitu kira-kira.
Berbicara terkait dengan pilkada, tentu ada beberapa peraturan di dalam PKPU.
Yang tidak leluasa dalam penerapan sanksi secara langsung.
Oleh karenanya tadi kami sampaikan perlu pengaturan yang lebih tinggi.
Dan lebih mengikat dalam konteks penegakan sanksi terhadap pelanggaran protokol kesehatan ini.
Nah, tadi sempat putus bahwa tanggal 4 sampai tanggal 6 pelajaran yang kita peroleh bahwa
Begitu rentannya kerumunan itu timbul di setiap tahapan kampanye.
Dari titik-titik kerumunan itu, itulah menyebar dan menjadi tadi.
Muncullah data-data tadi yang tadi disampaikan.
Oleh karenanya itu.
Maka upaya yang paling utama kita tentu kita menjaga keselamatan rakyat sebagai titik utama kita.
Dan selanjutnya tentu simultan dilakukan upaya pencegahan.
Nah, pencegahan-pencegahan yang selama ini itu belum dibarengi dengan sanksi yang kuat.
Oleh karenanya dalam regulasi, apabila akan dibuat regulasi yang lebih tinggi dan mengikat,
Maka tentu sanksinya lebih ketat.
Hal ini juga sangat berlaku dan signifikan terhadap paslon, penyelenggara, dan juga masyarakat tentunya.
Nah, salah satunya mungkin.
Beberapa upaya-upaya pencegahan di dalam regulasi yang akan diatur dalam revisi PKPU dan atau peraturan tinggi adalah.
Terkait misalnya pada saat pencoblosan.
Salah satunya itu kita menyarankan bisa saja.
Mencontoh Prancis nggak salah itu.
Kotak suaranya yang mendatangi wajib pilih dalam konteks mencegah kerumunan.
Yang kedua, kita juga memberikan masukan.
Melarang setiap aktivitas kerumunan.
Artinya bisa jadi dalam revisi PKPU nanti kegiatan kampanye yang melibatkan banyak orang itu tidak ada lagi.
Mulai dari pertemuan terbatas sampai dengan rapat umum dan seterusnya.
Itu diharapkan itu tidak ada lagi dan semuanya dilakukan secara daring.
Nah, yang lebih lanjut lagi pada saat pemungutan suara.
Tentu mengatur jam kedatangan selain menambah jumlah TPS apabila itu memungkinkan.
Dan TPS kotak suara yang mendatangi.
Wajib pilih, juga mengatur jam kedatangan pemilih.
Nah, itu upaya-upaya pencegahan yang kita coba lakukan.
Sehingga potensi kerumunan-kerumunan itu tidak muncul dalam setiap tahapan pilkada ini.
Nah, selanjutnya penegakannya tentu harus seiring dengan upaya pencegahan.
Nah, tentu hukuman-hukuman yang sangat ketat dan kuat itu diberikan.
Kepada paslon yang menstimulan terjadi kerumunan.
Mulai dari teguran pertama, kedua, ketiga, sampai dengan diskualifikasi tentunya.
Tentu ada gradasi dan ada proses yang melalui Bawaslu, KPU.
Dan ataupun Gakumdu dalam konteks pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh paslon.
Dan demikian juga dengan masyarakat yang mengabaikan atau tidak mengindahkan protokol-protokol kesehatan.
Tentu juga ada beberapa sanksi yang diberikan kepada masyarakat.
Baik kerja sosial sampai dengan sanksi pidana.
Mungkin kurang lebih itu gambaran umum yang akan menjadi masukan kami dalam perbaikan PKPU.
Dan atau juga dalam membentuk sebuah regulasi yang lebih.
Oke, perubahan dilakukan 5 hari menjelang kampanye itu semuanya agak pesimis sekarang.
Tapi saya ke Pak Anca dulu. Pak Anca, tidak ada pembatalan pilkada, apa pandangan Anda?
Komnas HAM. Komnas HAM sejak awal sudah kencang mengatakan bahwa bahkan ini termasuk pelanggaran HAM.
Iya, karena kan sebenarnya kalau kita lihat dari awal, problem besarnya itu tidak hanya soal di pilkada.
Soal penanganan COVID-nya sudah bermasalah gitu.
Komnas HAM sejak awal pandemi itu sudah membuat di bagian pengkajian penelitian, melakukan pemantauan media dan seterusnya.
Itu ada 18 rekomendasi yang kita keluarkan. Salah satunya memang penguatan regulasi.
Nah, ternyata kalau kita lihat sekarang meningkat terus misalkan kasus positif rate-nya tinggi.
Berarti kan penanganannya tidak efektif.
Nah, ditambah lagi dengan agenda pilkada.
Yang kemudian di dalamnya adalah melibatkan orang dalam kerumunan.
Nah, proses pilkadanya sendiri, ketidakmampuan regulasi dan institusi itu tidak bisa dilakukan.
Jadi terjadi gitu yang sehingga pada saat pendaftaran kemarin otomatis itu memberikan gambaran bahwa.
Setiap kali tahapan yang melibatkan banyak orang itu akan berpotensi untuk terjadi kerumunan dan tidak bisa dikendalikan.
Nah, kalau yang disampaikan tadi, saya kira ini sudah apa?
Idealnya seperti itu, tapi implementasi di lapangan tidak dimungkinkan.
Yang kedua, kalau kita bicara regulasinya tidak hanya di PKPU, harus dibicara di undang-undangnya.
Nah, jadi kalau PKPU itu kan dasarnya undang-undang, undang-undang yang kemudian memberikan mandat.
Kalau tidak dirubah undang-undang ya PKPU juga tidak akan bisa maksimal.
Di sisi lain tadi ketidakmampuan institusi dan regulasi ini ya berdampak terhadap semakin banyaknya pelanggaran-pelanggaran.
dan terus terjadi pelanggaran itu berarti juga berpotensi untuk semakin muncul

berarti juga berpotensi untuk semakin muncul
Pak Adar, sekarang Pak Adar, kita tahu tidak ada pembatalan pilkada, sudah dikonfirmasi tadi oleh rekan kami di lapangan.
Yang bisa dilakukan sekarang tadi alternatif dari pemerintah adalah memperketat sanksinya lebih mengikat.
Kemudian termasuk juga sosialisasi.
Tapi teman-teman Bawaslu beberapa waktu lalu saya sempat berbincang.
Mereka pun saat ini masih kebingungan dengan katakanlah pengawasannya di lapangan.
Sekalipun juga akan dibantu oleh TNI dan Polri ya.
Karena itu berkaitan dengan.
berkaitan dengan satgas masing masing daerah
Bagaimana ini Pak Hadar?
Ya, saya kira keputusan yang berlangsung di DPR hari ini untuk lanjut itu mengecewakan ya.
Karena sebetulnya kita sudah sangat jelas ya apa yang terjadi di sekitar kita.
Ini tidak mampu bisa diselesaikan dengan hanya seperti yang disepakati di DPR hari ini.
Dan itu tidak efektif.
Tadi pendekatannya lebih kepada bagaimana kita menjatuhkan.
Menjatuhkan sanksi. Sanksi itu adalah pasca dari kejadian.
Pertemuan, kerumunan, kontak. Jadi pendekatannya itu harus pencegahan. Nah, kalau pencegahan
Itu harus dilarang semua. Jadi selama
Ini kita buat oke, tidak apa model lama.
Tahu bahwa undang-undang tentang pilkada ini adalah dilaksanakan pada.
Pandemik. Jadi masa yang
Normal. Oleh karena itu.
Karena sudah sampai hari ini.
Terbukti tidak bisa.
Walaupun sudah ditambah.
Dengan protokol kesehatan melawan.
COVID, ya harus dirubah dong.
Jadi menurut hemat saya.
Apa yang disepakati ini tidak akan.
Membawakan hasil apa-apa.
Ya kita harus rubah.
Saya bisa memahami kalau Bawaslu juga.
Kita ini kelihatannya.
Belum cukup mampu melihat diri kita sendiri.
Kita model masyarakat.
Model politisi yang.
Dan menurut saya kita tidak.
Oleh karena itu.
Pilkada kita pada model.
Seminimal mungkin atau.
Hilangkan pertemuan-pertemuan langsung.
Yang berpotensi besar menjadi kerumunan.
Ada ide-ide tadi kita dengar oleh.
Diperpanjang waktu TPS.
Bisa nanti dikunjungi.
Itu semua tidak bisa.
Berdiri sendiri di dalam peraturan KPU.
Karena hal yang
Lebih tinggi sudah mengatakan.
TPS itu dari jam 7.
Sampai jam 1 siang.
Tidak bisa diperpanjang kalau undang-undangnya tidak dirubah.
Nah, juga demikian.
Tentang bentuk-bentuk kampanye.
Kalau kita mau hilangkan.
Semua dialog, pertemuan terbatas.
Dan seterusnya harus kita rubah.
Kok ini masih pakai model.
Yang kita berharap kita bisa.
Tata itu semua melalui.
Jadi menurut saya apa yang dilakukan ini.
Kenapa sih kita mau jatuh?
Ke dalam lubang yang sama untuk kedua kali.
Dari Komnas HAM.
Sudah paham betul.
Bahwa yang harus diupayakan.
Di dalam kegiatan termasuk.
Pilkada ini adalah bagaimana.
Kita memastikan yang paling utama.
Dan kesehatan publik itulah.
Yang harus kita dahulukan.
Apa yang diupayakan pemerintah ini.
Justru ada agenda-agenda yang.
Mau memanfaatkan pilkada.
COVID dengan cara nanti.
Bahan bahan kampanye itu.
Adalah alat-alat pelindung.
Kita ini apa membuat.
Menambah-nambahkan agenda sehingga tidak fokus.
Apa yang kita mau jalankan.
Nah, akhirnya kita rasakan.
Seperti hari ini bahwa.
Situasi COVID kita itu masih meningkat.
Kita dapatkan Bawaslu catatannya.
tiga ratus lima puluh satu kasus yang hanya dalam tiga hari
Masa pendaftaran. Jadi mohon maaf lah.
Ubahlah cara kita mendekatinya.
Ganti itu asumsi bahwa kita memang bisa mampu.
Kesehatan melawan COVID itu.
Bukan pada merombak proses.

Habis itu baru kita jalan. Jadi jangan juga kalau ada yang berpandangan menunda itu menunggu nanti sampai pandemi selesai. Ya tidak juga. Ini kan yang selalu direspon begitu. Oh, nggak bisa karena COVID selesai itu belum ada yang tahu.
Ya tidak demikian dong. Hanya yang dibutuhkan adalah bagaimana caranya kita menata dulu dengan benar, dengan rapi, dan di situ ada proses penataan peraturan yang kokoh, peraturan perundang-undangan yang kokoh, supaya kita ini akan lebih terjamin keselamatan dan kesehatannya gitu.
Itu yang dimaksudkan ya.
Oke, seberapa rigid rencana perubahan peraturan KPU itu dan seberapa kuat itu nanti? Nanti saya akan ke Pak Andi lagi. Tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Newscast. Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Kami masih membahas soal desakan penundaan pilkada.
Tapi kemudian sudah dikonfirmasi pilkada tidak akan ditunda, tapi kemungkinan besar akan ada perubahan peraturan. Nah, kami kembali tanyakan kepada Pak Andi Batara Lifu, Direktur Fasilitasi Kepala Daerah dan DPRD Kemendagri.
Pak Andi, pastinya bisa disampaikan tidak poin-poinnya seperti apa perubahan peraturan yang mungkin bisa segera diterapkan?
Karena kalau misalnya tadi mengutip dari Pak Hadar, tidak mudah untuk mengubah beberapa peraturan karena ada peraturan yang mengikat di atasnya, yaitu undang-undang, dan akan lebih sulit lagi untuk mengubah undang-undang di masa yang mepet ini.
Baik, terima kasih Mbak Putri.
Yang pertama, poin.
Ada dua poin utama dalam perubahan regulasi, yaitu pencegahan dan penegakan hukum.
Kemudian hal-hal yang bisa dilakukan perbaikan dan penguatan di dalam PKPU 10 yang sudah existing pada saat ini.
Di mana ada beberapa pasalnya kita kuatkan dalam konteks tadi penguatan pelaksanaan dan atau penegakan hukumnya, maka itu dilakukan di dalam level KPU.
Ada pun hal-hal yang regulasi yang tidak bisa.
Cukup dengan PKPU, tentu dibuatkan regulasi yang setara yang bisa mengatur tentang hal-hal yang memang tidak bisa diatur dalam PKPU karena levelnya di undang-undang.
Apa yang kira-kira akan diatur dengan regulasi yang itu, yang setara dengan PKPU itu, yang mengikat itu, Pak? Misalnya apa?
Ya bisa perpu, bisa.
Sebagaimana yang telah disampaikan di dalam DPR tadi juga.
Dan di antaranya tentu.
Mencoba mengatur kembali tentang metode kampanye.
Metode-metode kampanye yang potensi kerumunan itulah yang akan dihilangkan semua.
Kalau tingkat undang-undang dan itu kan setara dia.
Maka tentu rapat fisik, kemudian rapat umum, kemudian pentas olahraga dan lain-lain yang sifatnya metode kampanye melibatkan berpotensi membuat ada kerumunan.
Itu dihilangkan dan diarahkan kepada metode daring tentunya.
Oke, tatap muka berarti.
Kemungkinan besar dihilangkan gitu ya Pak?
Kalaupun ada tatap muka.
Tentu dilakukan secara daring dan kalau harus ada tetap muka pun itu tetap dengan protokol dan pengawasan yang sangat ketat tentunya dengan jumlah yang sangat dibatasi.
Artinya akan dikurangi lagi jumlahnya, Pak Andi?
Sekarang kan rapat umum 100, pertemuan terbatas 50.
Ya, 50 dan 100. Nah, itu hal itu tentu akan ditinjau kembali dan itu kan ada di level KPU kalau ya.
Untuk level undang-undang tentu metode kampanye yang akan dilakukan rekonstruksi.
Nah, hal lainnya tentu adalah pengetatan sanksinya.
Dalam konteks penegakan hukum, pengetatan sanksi ya dengan pelibatan seluruh pihak tentunya.
Nah, hal lainnya adalah bagaimana kita mengaktifkan atau meningkatkan pengawasan ini dengan pelibatan masyarakat.
Sehingga ada muncul semacam gerakan di masyarakat kita atas kesadaran terhadap protokol kesehatan.
Sehingga dengan pilkada dan atau tanpa pilkada, mudah-mudahan.
Gerakan ini bisa tetap terus ada sehingga bisa secara alamiah melakukan pencegahan di level masyarakat.
Nah, ya, di samping itu secara teknis yang di dalam PKPU yang bisa diatur tentu adalah bagaimana mengatur kunjungan.
Dan kemudian apabila itu jumlah TPS dan sebarannya serta mekanisme TPS-nya apabila harus diatur dalam level di luar PKPU.
Maka itu diaturlah di dalam Perpu dan atau apa namanya di Perpu tentunya yang di atas PKP.
nah itu itu
Bagaimana dengan paslon dan parpol?
Karena kalau misalnya kita serahkan masyarakat di sini juga ikut dalam equation, ikut dalam hitungan ini.
Bagaimana dengan paslon dan parpol?
Karena kan bagaimanapun yang menggerakkan massa ya mereka kan Pak.
Ya, tentu di dalam tentu itu harus diatur karena itu berkonsekuensi pada pidana, maka pengaturannya tentu tidak di level PKPU.
Hal yang terkait dengan pelanggaran terhadap protokol kesehatan kepada setiap orang, di situ bunyinya kalau seandainya kita ingin mengikat.
Bunyinya adalah setiap orang.
Setiap orang bisa saja kelompok dan atau organisasi.
Nah, itu akan mengikat bahwa harus tingkat kepatuhan terhadap protokol kesehatan berikut pelanggaran diberikan sanksi apabila melanggar protokol kesehatan itu di setiap tahapan pilkada.
Termasuk ada soal diskualifikasi nggak, Pak?
Iya, termasuk itu, Mbak.
Artinya, apabila ada paslon yang melanggar hal-hal yang terkait yang dilarang tadi, misalnya yang dilarang melakukan rapat umum secara fisik, mengarahkan massa, melakukan pentas seni, kegiatan olahraga misalnya, perlombaan dan lain-lain, itu melanggar hal-hal yang membuat kegiatan yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Maka tentu ada gradasi gradasi perlakuan sanksi mulai dari teguran tertulis sampai dengan diskualifikasi tentunya.
Itu tentu harus diatur di dalam level yang regulasi yang lebih tinggi.
Mungkin itu beberapa poin kalau dibuatkan regulasinya.
Pak Anca, kalau misalnya Anda sendiri melihat dari kemarin untuk pada saat pendaftaran saja, apakah sanksi-sanksi yang diberlakukan, entah yang kemudian diberikan oleh Satgas, itu sudah dipantau betul-betul memberikan efek jera kepada paslon misalnya, atau Anda lihat belum?
Ya, saya bilang sudah dari awal ya bahwa.
Ketidakmampuan regulasi dan institusi ini menyebabkan kerumunan itu tidak bisa dicegah.
Padahal kita tahu sekarang ketika pilkada itu sendiri dengan pandemi itu sesuatu yang bersifat anomali.
Pada satu sisi misalkan pilkada itu selalu melibatkan orang banyak dan menimbulkan kerumunan.
Di sisi lain soal COVID-nya sendiri itu harus menghindari kerumunan dan jangan ada perkumpulan orang banyak gitu, persentuhan orang, pergerakan orang.
Jadi dua hal ini tidak mungkin bisa disatukan.
Anda melihat ini aturannya tidak akan ditaati oleh semua paslon?
Iya, jadi begini, kalau kita lihat selama ini penanganan COVID sendiri belum efektif misalkan, ditambah dengan pilkada.
Otomatis ketika bicara yang sanksi-sanksi tadi itu sudah diterapkan semua sebenarnya kepada orang-orang, ada sanksi denda, ada sanksi kerja sosial dan seterusnya.
Nah, ini yang selama ini tidak efektif gitu.
Maka yang harus dilihat sebenarnya.
Adalah jangan sampai kita bicara bukan pada pencegahan gitu. Yang harus dilakukan sekarang itu adalah pencegahan.
Bukan pada sanksi yang disebutkan tadi.
Kalau sanksi kan berarti sudah terjadi.
Padahal kalau itu sudah terjadi, maka akan menimbulkan dampak pandeminya gitu.
Nah, ini yang saya lihat belum dibaca secara menyeluruh oleh pemerintah, DPR, dan KPU misalkan.
Jadi seolah-olah santai aja, seolah-olah biasa saja.
Padahal yang menjadi pertaruhan ini adalah soal keselamatan publik dan kesehatan masyarakat.
Yang itu merupakan penikmatan tertinggi dari hak asasi manusia gitu.
Jadi bagaimanapun kondisi di beberapa negara misalkan ketika pandeminya meningkat.
Mereka menunda pilkada pemilunya gitu.
Bukan melaksanakan pemilu di tengah pandemi yang meningkat.
Ketika melandai baru melaksanakan, atau ketika status negara itu dalam kondisi yang bisa diatur.
Yang bisa diawasi dengan baik.
Maka mereka bisa melakukan pilkadanya.
Dan kemudian modal sosialnya juga berbeda dengan kita.
Nah, saya kira ini sangat luar biasa kalau kemudian tetap dilaksanakan.
Apakah Anda merujuk Amerika di sini, Pak Anca?
Amerika akan pilpres November.
Tidak hanya di Amerika, di beberapa negara lain juga begitu.
Ketika melandai atau berhenti ketika meningkat, mereka tidak melaksanakan pemilu gitu.
Karena sekali lagi anomalinya tadi.
Pemilu itu pasti mengumpulkan orang.
Sementara COVID ini harus menghindari kerumunan gitu.
Itu yang kemudian tidak bisa dihindari.
Pasti terjadi seperti itu.
Dan tidak bisa disatukan.
Sehingga memang opsinya mau tidak mau adalah dengan menunda.
Kalau enggak, yang harus dipertanggungjawabkan oleh negara, pemerintah sekarang.
Siapa yang akan bertanggung jawab kalau kemudian terjadi tingkat COVID yang semakin meningkat?
Dan kemudian kematian mudah-mudahan tidak terjadi seperti itu.
Tapi kalau sampai terjadi, kalau kita baca konstitusi kita,
Undang-Undang Dasar 1945 bahwa kewajiban negara untuk melindungi dan menegakkan hak asasi manusia gitu. Tapi
Kalau kemudian terjadi pelanggaran, ini pelanggaran konstitusi.
Oke, kalau melihat perkembangan sampai malam ini kan.
Opsi untuk penundaan pilkada itu udah nggak ada di atas meja sekarang.
Sekarang opsinya hanya ini.
Iya, makanya sekarang persoalannya kalau kita melihat dari apa yang disampaikan tadi, opsi-opsi.
Dengan hanya merubah regulasi di PKPU misalkan.
Dengan mengembalikan seolah olah ini kondisinya normal-normal saja.
Maka saya tidak yakin bahwa ini akan mengurangi problem pandeminya.
Ini tidak dilihat problem pandemi tadi Anda sudah menyampaikan data-data.
Data-data itu real gitu terjadi di sekitar kita.
Dan terus meningkat gitu.
Kalau itu kemudian ditambah dengan pilkada, misalkan dengan kerumunan dan seterusnya.
Dia tidak bisa dicegah, hanya bisa diberi sanksi di akhirnya.
Maka tentu dia akan kemungkinan terjadi peningkatan.
Yang kedua adalah soal kualitas pilkadanya sendiri.
Jadi kualitas pilkada saya kira akan dipertaruhkan juga.
Tidak hanya soal pandemi, tapi kualitas pilkada itu akan dipertaruhkan.
Kualitas demokrasi kita. Keadilan bagi setiap calon.
Itu akan menjadi bermasalah, apalagi ada diskualifikasi.
Siapa yang diuntungkan dari proses ini? Ini juga harus menjadi pertanyaan besar gitu.
Oke, soal kualitas pilkada yang dihasilkan nanti dari pilkada di tengah pandemi.
Dengan aturan yang seperti ini, saya nanti akan tanya ke Pak Hadar.
Kita sekarang jeda dulu ya, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kembali di CNN Indonesia Newscast, kami masih mendiskusikan soal opsi penundaan pilkada.
Tapi sepertinya sudah hilang opsi itu dari meja karena sudah diputuskan.
Sudah disepakati dalam rapat dengar pendapat malam hari ini antara pemerintah dan juga DPR.
Pilkada tetap jalan terus 9 Desember, artinya semua rangkaian pilkada yang terdekat adalah pengambilan nomor urut tanggal 23.
Pengumuman paslon dan kemudian pengambilan nomor urut, lalu kampanye akan dilakukan pada pekan ini.
Pak Hadar tadi mengutip.
Dari Pak Anca. Soal kualitas pilkada, hasil pilkada dalam kondisi seperti ini, apa yang harus kita khawatirkan?
Banyak sekali. Yang paling sering kita dengar adalah tingkat partisipasi.
Korea Selatan adalah salah satu dan jarang sekali yang memang tingkat partisipasinya justru meningkat.
Tetapi kondisi Korea Selatan itu sangat berbeda dengan Indonesia.
Nah, hampir seluruh yang lain.
Yang pernah menyelenggarakan pemilihan di masa pandemi ini, itu tingkat partisipasinya menurun.
Nah, tapi ini salah satu saja ukurannya.
Tetapi ukuran yang lain yang justru lebih penting.
Bagaimana kita membuat bahwa para pemilih itu merasa tidak dipaksa, nyaman, dan bahkan tidak takut dengan kondisi kesehatannya.
Itu penting sekali.
Dalam kondisi sekarang, saya kira banyak sekali kita yang khawatir.
Coba saja lihat survei survei yang selama ini dilakukan.
Sebagian besar dari hasil survei itu bahwa masyarakat inginnya ditunda.
Jadi itu menunjukkan kekhawatiran, keraguan masyarakat untuk bisa memilih dengan tenang.
Kemudian juga bisa diukur dengan apakah level playing field, keadilan dari kompetisi itu betul-betul bisa terjadi.
Dalam masa pandemi ini banyak sekali dana-dana untuk penyelamatan, untuk melawan pandemi, bantuan sosial dan lain-lain.
Bentuknya banyak sekali.
Dan itu disalurkan melalui pemerintahan yang ada di daerah-daerah tersebut.
Di dalam pilkada kita yang 270 ini, hampir 210-an, cukup banyak, itu ada petahana yang ikut menjadi pasangan calon, menjadi peserta.
Maka petahana ini lebih unggul dalam hal dia penggunaan fasilitas tersebut.
Yang bisa mudah sekali itu dipelintir seolah olah bahwa itu adalah atas kebaikannya atau atas prestasinya.
Nah, jadi keadilan ini perlu juga kita ciptakan betul.
Tetapi sekali lagi, menurut hemat saya yang terpenting adalah bagaimana kita ini bisa menyelenggarakan pilkada.
Dengan bahwa perlindungan kesehatan dan keselamatan itulah yang harus kita pastikan dulu.
Itu Mbak Putri menurut saya ya.
Pak Adar, soal aturan tadi juga sudah dijawab.
Mungkin akan ada membentuk aturan yang memang selevel.
Dan kalau menurut Anda sendiri, apakah masih mungkin dilakukan sosialisasi di waktu yang tipis ini?
Tidak hanya untuk pusat ya, tapi juga untuk para pelaksana di daerah.
Ya, justru yang menggunakan itu kan yang di daerah.
DPR, pemerintah, KPU selesailah dalam waktu pendek. Begitu.
Pemerintah bisa menyelesaikan undang-undang MK dalam satu minggu misalnya kan gitu.
Tetapi yang menggunakan di lapangan itu harus paham betul. Gitu.
Nah, jadi saya melihat tidak cukup gitu.
Nah, sekarang masih buka opsi kan ya, nanti kalau dibutuhkan baru nanti kita rubah perpu dan sebagainya.
Wah, pendekatan seperti ini jadi merombak sambil berjalan.
Itu beresiko besar sekali untuk kesuksesan pilkada ini.
Jadi seharusnya stop dulu, tunda dulu beberapa bulan, bereskan semua ya, aturan-aturan itu dan juga teknis-teknisnya bagaimana.
Idealnya menurut saya, kita harus buka opsi bahwa pilkada ini bisa dijalankan dengan banyak pilihan.
Biarkan nanti KPU yang menentukan, mempelajarinya yang mana yang memang pas.
Ya, misalnya pemungutan suara.
Itu jangan hanya ide oke datang ke rumah ya.
Dengan kotak suara keliling istilahnya.
Itu baru salah satunya saja.
Beberapa negara lain yang berhasil kita bisa kategorikan menyelenggarakan pemilihan di masa pandemi.
Karena dia buka opsi atau punya opsi selama ini memilih lewat pos.
Atau juga melakukan pemilihan lebih awal.
Ya, pendahuluan ya.
Di mana dilaksanakan di beberapa tempat yang bisa ditata betul supaya aman.
Ini opsi-opsi ini biarkan dibuka saja di level undang-undang.
Nanti KPU yang untuk memastikannya melalui peraturannya.
Nah, jadi ini semua butuh waktu.
Menurut saya, sekali lagi, demi menjamin keselamatan dan kesehatan publik.
Dan ini sangat penting. Bang Anca tadi sudah menjelaskan ini persoalan hak di konstitusi kita.
Maka luangkan waktu itu.
Hanya mungkin 3 bulan sampai 6 bulan gitu.
Kemudian pemerintah mengatakan, oh resikonya besar sekali kalau kepala daerah banyak yang harus diisi oleh pejabat sementara dan seterusnya.
Aduh, peraturan itu kan semua ada sebetulnya gitu.
Pemerintah sudah merencanakan kok dalam undang-undang yang ada sekarang, ya Mbak Putri.
Bahwa nanti tahun 2022 itu ada ratusan juga daerah pilkada tidak akan dilakukan pilkada.
Jadi semua desain ini sebetulnya sudah ada.
Jadi menurut saya rasanya berlebihan sekali kalau kemudian itu dijadikan alasan.
Yang kemudian kita harus memaksakan diri menyelenggarakan pilkada pada Desember tanggal 9 ini juga.
Padahal ancamannya ya tadi, keselamatan dan kesehatan itu menjadi persoalan.
Oke, baik. Saya ke Pak Anca. Pak Anca.
Kalau misalnya sekarang Komnas HAM melihat ada potensi pelanggaran HAM yang bisa dilakukan ketika pilkada tetap dipaksakan.
Apa langkah yang akan diambil sekarang, Pak Anca, singkat saja.
Ya, itu sekali lagi kan kami meminta siapa yang akan bertanggung jawab.
Itu yang paling penting. Jangan nanti ketika sudah terjadi kasus, maka saling tuding gitu.
Atau kemudian KPU yang dijadikan kambing hitamnya misalkan.
Atau yang lebih parah lagi adalah masyarakat yang dijadikan kambing hitam bahwa masyarakat sih tidak disiplin.
Masyarakat tidak patuh, masyarakat tidak mau menghindari kerumunan dan seterusnya.
Padahal sekali lagi ini ketidakmampuan regulasi dan institusi itu memang sudah terjadi.
Jadi saya kira pastikan bahwa memang penundaan itu bagian dari upaya untuk pemulihan hak.
Yaitu hak kesehatan masyarakat dan hak keselamatan publik serta hak untuk rasa aman tadi.
Karena sekali lagi dengan menunda pembenahan regulasi dan kemudian juga memberi kesempatan.
Kepada daerah-daerah yang berzona merah tadi itu bisa mengendalikan COVID-nya gitu.
Jadi tidak memunculkan ledakan baru.
Nah, yang kalau terjadi ledakan baru, yang kita khawatirkan adalah tenaga kesehatan dan fasilitas kesehatan.
Dan di daerah itu beda dengan di Jakarta, di pusat.
Hampir semua daerah itu memiliki kapasitas yang tidak cukup memadai untuk menghadapi situasi kalau terjadi ledakan yang luar biasa.
Saya kira itu. Baik.
Baik, terima kasih Pak Anca.
Saya terakhir ke Pak Andi.
Pak Andi, saya ingin konfirmasi lagi.
Tidak ada penundaan pilkada.
Opsi itu sudah hilang sama sekali atau akan masih jadi pertimbangan?
Oh ya, saya pikir pembicaraan masalah melanjutkan dan atau menunda itu tentu dilakukan dengan mendengar.
Dan kemudian melihat serta memutuskan bersama.
Para penyelenggara dan pemerintah dan DPRD.
Nah, hal ini tentu sangat dinamis dan di dalam Undang-Undang Nomor 6 2020 juga ada ruang yang dibuka untuk itu.
Tapi setidak-tidaknya pada saat keputusan pada hari ini itu kita sudah ketahui bersama.
Kita tentu akan melakukan pembenahan pembenahan regulasi baik tataran PKPU dan atau dalam tataran undang-undangnya.
Kemudian mengedepankan proses pencegahan dan dengan protokol kesehatan.
Tentu dalam konteks ini penguatan hukum dan apabila ada pelanggaran protokol kesehatan yang
Yang lainnya tentu membangun sinergitas antara pusat dan daerah dalam pelaksanaan protokol kesehatan dan pilkada ini tentunya.
Nah, tentu keselamatan masyarakat, rakyat itu adalah segalanya.
Oleh karenanya, upaya-upaya ini diharapkan menjadi gerakan bersama dalam konteks pencegahan penularan virus ini.
Dan di satu sisi juga bagaimana kita menegakkan demokrasi melalui.
seperti itu mbak
sebenarnya kita harus memiliki kesempatan untuk melakukan proses pembenahan regulasi baik di dataran undang undang
Sebenarnya pemerintah bahwa semua akan menuruti aturan baru yang mungkin muncul ini untuk pencegahan.
Karena begini, kalau 3M sejak awal pandemi sudah digembar-gemborkan oleh pemerintah, tapi toh kasusnya masih tinggi. Apa bedanya sekarang?
Ya, tentu yang kita lakukan adalah kita mengidentifikasi.

apa bedanya sekarang

sehingga kemudian kita berusaha mengawasi koordinasi kita atau pelaksanaan kita di lapangan bertahun tahun teman teman di pmda di daerah serta para pihak yang terkait dengan pelaksanaan pilkada ini
Nah, ini mungkin juga akan dilakukan bagaimana menggerakkan partisipasi masyarakat untuk turut serta dalam aktif melakukan atau turut atau dan patuh terkait dengan protokol kesehatan.
Sekaligus juga memasyarakatkan protokol kesehatan dalam kehidupan sehari-harinya.
Ini sejak beberapa waktu yang lalu kita sudah mulai masuk.
Dengan teman-teman di daerah.
Dan kemudian dengan para pihak yang ada di lapangan juga demikian.
Nah, oleh karenanya harapan kita setelah ini dijadikan sebuah regulasi.
Maka bisa dilakukan secara cepat penyesuaian-penyesuaian itu di lapangan dengan teman-teman Pemda. Oleh karenanya tadi saya sampaikan sinergitas dan kemudian penguatan daerah.
Tentu menjadi penting dalam konteks pencegahan COVID ini dan kemudian bagaimana kita membangun demokrasi melalui pilkada ini di masa pandemi. Nah, mungkin begitu, Mbak. Baik, terima kasih.
energetik dan kemudian penguatan daerah tentu menjadi penting dalam konteks pencegahan covid ini
Di CNN Indonesia. Sehat selalu, Pak. Kami tunggu perkembangan terbaru soal peraturan PKPU ini. Terima kasih, Bapak-Bapak. Selamat malam. Kita sekarang jeda dulu. Pemerintah.
Spanyol kembali memberlakukan pembatasan aktivitas masyarakat.
Kami segera kembali.